Kereta cepat bullet train Indonesia pertama.
Akhirnya resmi beroperasi pada 2 Oktober 2000.
Tapi orang-orang pengen tahu seperti apa sih isi dalamnya.
Nah, kalau ini pintu masuknya.
Saya mungkin akan tunjukkan langsung.
Di titik yang.
Ruangan kursi yang wih, ini sih seru banget.
Ini sepertinya kursi VIP atau bisnis ya.
Karena dari sisi legroom yang sangat luas.
Ada tempat untuk bisa bersandar.
Untuk istirahat juga bisa.
Saya yakin ini dalam waktu 30 menit.
Misalkan 30 atau 40 menit menuju ke Bandung.
Sangat nyaman sekali dengan kursi seperti ini.
Tidak banyak, kalau saya lihat ada beberapa sampai di belakang.
Tapi kita akan lihat fasilitas lainnya lagi.
Nah, kalau di sini saya lihat ada.
Yang bisa buat bagasi berat.
Kemudian ada ya masih tempat bagasi.
Dan toiletnya ada di sini.
Toiletnya ini kurang lebih kayak seperti.
Di memang bullet train ya.
Di pesawat pun juga hampir sama.
Tetapi ini lebih luas.
Dengan kalau saya hitung nih sekitar 1 meter.
Lebarnya ada di
Ini kurang lebih juga 1 meter.
Untuk ruangan berikutnya.
Ini kursi yang.
Sepertinya di kelas premium.
Busanya cukup lembut untuk bisa kita duduki.
Let's say saya ingin dekat jendela.
Dengan kecepatan 350 km per jam.
Tetapi memang sudah diatur atau ditata sedemikian rupa.
Itulah kereta cepat.
Kalau di dunia mungkin ini Indonesia pertama termasuk di Asia Tenggara.
Yang kita bersyukur pada akhirnya bisa resmi beroperasi.
Nanti dalam konteks gratis.
Selama pertengahan Oktober. Tadi berdasarkan
Apa yang disampaikan oleh.
Luhut Binsar Panjaitan.
Berapa sih harga yang akan ditetapkan nanti setelah
Benar-benar publik dapat menikmatinya.
Roni Satria, Fajar Bolivia, Jakarta.
Seru banget.